Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri menyebut pasangan suami istri yang menikah siri tetap bisa membuat KK atau kartu keluarga. Di sisi lain publik justru mempertanyakan.
Kepastian hukum dari kebijakan ini karena secara aturan perundangan nikah siri tidak diakui karena tidak dicatatkan di KUA sesuai dengan undang-undang perkawinan yang berlaku.
Bagaimana kemudian memahami implikasi dari kebijakan baru yang berpotensi multitafsir ini?
Serta apa konsekuensi logis yang akan diterima oleh pihak yang melakukan pernikahan siri, juga termasuk status anak ya yang lahir dari pernikahan siri ini. Kita akan bahas lebih lanjut di segmen Newsroom Talk sore ini.
Sudah terhubung dengan dua narasumber lewat sambungan Zoom dari luar studio. Yang pertama Zudan Arif Fakrulloh, Dirjen Dukcapil Kemendagri, dan juga Agus Riwanto, dosen Fakultas Hukum UNS.
Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore Mas Ferdi, selamat sore Mas Agus Riwanto.
Selamat sore Mas Edi, selamat sore Pak Zudan.
Ya, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Sebelum saya lebih lanjut mempertanyakan soal kebijakan Dukcapil ini, saya ke Pak Zudan berarti ya.
Pak Zudan, apa kemudian yang bisa Anda jelaskan soal nikah siri tapi dicatatkan di Dukcapil dan mendapatkan KK?
Karena kan kalau secara aturan ya, akta nikah, kutipan akta nikah, termasuk akta perceraian ini menjadi salah satu.
Syarat untuk mendapatkan KK.
Sementara surat keterangan nikah siri kan tidak ada legalitas secara hukum.
Artinya tidak bisa mendapatkan KK begitu ya.
Ini bagaimana biar tidak multitafsir memahami ini secara sederhana, bagaimana Pak Zudan?
Ya, Mas Ferdi, terima kasih.
Apa yang Mas Ferdi sampaikan tadi salah.
Secara aturan keliru.
Dan yang pertama perlu saya luruskan bahwa kebijakan ini bukan kebijakan baru.
Sudah berlangsung sejak 2000.
Jadi kalau kita melihat ada serangkaian masalah besar di Indonesia terkait dengan persoalan nikah siri.
Fakta hukumnya di Indonesia itu banyak sekali orang orang yang sudah melakukan nikah siri.
Jadi itu besar sekali.
Nah, dengan adanya pernikahan siri itu, ternyata tidak ada data sama sekali.
Karena semuanya sifatnya tertutup, diam-diam.
Maka ini merugikan istri dan anak-anaknya.
Nah, kemudian ketika saya menjadi dirjen tahun 2015, melihat persoalan ini.
Implikasinya luar biasa.
Dan terjadinya pernikahan siri.
Jadi masalah di hulunya itu sudah ada.
Terjadi pernikahan siri yang banyak.
Dan di Indonesia itu kalau kita mencermati di komunitas adat.
Ada 24 provinsi yang komunitas adatnya masih kuat sekali.
Dan di sana rata-rata yang menikah tidak punya buku nikah.
Artinya ini yang disebut secara sosial sebagai nikah siri.
Kemudian di wilayah Pantura.
Di pedesaan di Madura.
Di pedesaan, di pedalaman Sumatera.
Dan di Papua.
Itu yang menikah tanpa memiliki buku nikah.
Itu banyak sekali.
Nah, implikasinya mereka tidak membuat akte kelahiran.
Karena kalau membuat akta kelahiran.
Hanya ditulis sebagai anak ibu saja.
Dukcapil Kemdagri bergerak.
Mencari solusi untuk melindungi istri istri dan anak anaknya.
Agar mendapatkan kepastian hukum.
Nah, Dukcapil tidak melakukan pencatatan perkawinan.
Nah, tidak mencatat perkawinan, tidak melegalkan perkawinan.
Siapa yang nikah siri, siapa yang nikah tercatat.
Kemudian pendataan itu dimasukkan dalam kartu keluarga.
Maka di dalam kartu keluarga itu ada yang ditulis.
Dan kawin belum tercatat.
Dengan kawin belum tercatat ini.
Implikasinya bagus sekali.
Maka bisa diketahui.
Nikah siri itu istrinya siapa, laki-lakinya siapa.
Sehingga anaknya nanti bisa mendapatkan hak waris dari bapaknya.
Kemudian anaknya bisa mendapatkan hak sebagai untuk mendapatkan bapaknya sebagai wali.
Nasabnya menjadi jelas.
Kemudian Dukcapil mendorong untuk isbat nikah.
Karena yang paling sempurna adalah.
Kalau kawin siri.
Kemudian didorong untuk menuju isbat nikah.
Nah, sebelum menjadikan isbat nikah,
Maka didorong dulu.
Data di dalam kartu keluarga.
Kita sudah memiliki.
Data siapa yang.
Nikah siri.
Bersama Kementerian Agama.
Mahkamah Agung.
Melakukan isbat nikah.
Nah, tujuan kita ke depan adalah.
Tapi fakta ini yang harus kita selesaikan.
Nah, ada lembaga yang bergerak.
Capil bergerak lebih dahulu.
Istri, kaum perempuan dan anak-anak.
Karena masalahnya besar sekali.
Tapi kalau merujuk kepada hukum positif di tanah air.
Kan seharusnya yang berlaku adalah.
Artinya memang kalaupun tercatat.
Dengan tulisan tidak tercatat.
Begitu ya status perkawinannya.
Bukan berarti itu legal atau sah dong?
Perkawinan itu sah bila dilakukan.
Menurut agama dan kepercayaannya.
Oke, pasal 2-nya?
Kalau melihat undang-undang perkawinan saja.
Itu berbahaya sekali.
Karena banyak orang di Indonesia.
yang menikah sebelum undang undang satu ratus tujuh puluh empat
Orang tua orang tua kita.
Tanyalah orang tua kita.
Punya buku nikah.
Punya akte kawin atau tidak.
Kalau kita rujuk ke belakang.
Banyak sekali pasangan di Indonesia.
Itu yang belum tercatat.
Atau menikah siri.
Masuk ke dalam sistem administrasi kependudukan.
Bahwa di dalam sistem administrasi kependudukan.
Itu harus ada yang namanya status.
Status itu ada tiga besarnya.
Kawin atau cerai.
Hanya ada tiga itu.
Oke, oke, Pak Zudan.
Dari titik itu.
Itu ada dua pembagian.
Kawin sudah tercatat.
Atau kawin belum tercatat.
Capil dan data itu.
Agar bisa memberikan perlindungan.
Anak dan istri.
Dan jangan kita kemudian.
Satu pandangan yang negatif.
Dianggap bahwa yang nikah siri itu.
Sudah nikah kedua, ketiga, dan seterusnya.
Kita sudah dapat.
Itu banyak sekali yang masih.
Menikah pertama kali.
Kita sudah dapat.
Demikian Mas Ferdi.
Kita sudah dapat poin dari Pak Zudan.
Saya ingin konfirmasi.
Kita ingin membuat.
Ini clear ya.
Kebingungan publik ini.
Semakin tinggi dengan adanya informasi seperti ini.
Saya ke Pak.
Pak Soni ya?
Pak Agus, bagaimana menjelaskan ini?
Karena kan kita tahu ya.
Kalau kemudian soal perkawinan ini kan statusnya.
Nikah siri ini membuat legalitas terhadap perkawinan sirinya ini.
Terlegitimasi secara undang undang.
Seperti yang dijelaskan Pak Zudan ini.
Payung hukumnya yang mana yang dipakai?
Baik, terima kasih, Mas.
Nah, ini yang agak perlu saya jelaskan ya.
Perspektif hukum ya.
Kebijakan Kemendagri ini agak membingungkan masyarakat.
Dan menimbulkan ketidakpastian hukum ya.
Siri itu artinya apa?
Itu kan rahasia.
Dalam hukum Islam disebut rahasia.
Kalau dalam hukum disebut perkawinan di bawah tangan.
Kalau perkawinan di bawah tangan.
Itu yang menjadi masalah.
Jadi negara ini.
Ingin melegitimasi sesuatu yang di bawah tangan.
Kalau kita baca di ketentuan.
Memang betul dia Pak.
Di ayat satunya mengatakan.
Perkawinan sah itu kalau antar hukum.
Itu baru sah menurut hukum agama.
Di ayat 2 mengatakan.
Dicatat masing-masing berdasarkan peraturan perundang-undangan.
Jadi baru sah kalau dicatat dalam negara.
Jadi perkawinan itu.
Yang dikatakan Pak Zudan.
Itu sah menurut agama.
Tapi belum sah menurut hukum negara.
Nah, kalau tiba-tiba Kementerian Dalam Negeri ingin mencatat mereka.
Dalam konteks kenegaraan.
Cukup dengan surat.
Mutlak suami istri dengan dua saksi.
Itu kan tidak benar.
Bukan akte otentik.
Apalagi itu perbuatannya di bawah tangan.
Membuat pernyataan seperti itu.
Ini kan negara.
Bukan negara agama.
Berarti tidak menafikan agama.
Tapi begitulah prosedur hukum kita.
Itu yang pertama.
Kebijakan ini sangat membingungkan.
Karena nanti akan.
Berimplikasi pada status hukum.
Oke, katakanlah dicatat di KK.
Bunyinya tidak dicatat perkawinannya.
Kan secara filosofi agak lucu.
Dicatat tapi bunyinya tidak tercatat.
Kegiatan administrasi yang aneh itu.
Ini sesuatu yang tidak perlu dilakukan.
Tiga kaitannya dengan soal itu.
Itu kan nanti satu siapa?
KTP itu kan kolomnya cuma ada dua.
Kawin dan tidak kawin.
Belum ada istilah.
Perkawinan belum dicatat.
Nah, ini kan.
Karena akan berakibat pada hukum lain.
Boleh jadi orang kan bawa ke mana-mana.
KTP-nya itu sudah kawin.
Padahal KK-nya belum tercatat.
Jadi ini agak membahayakan.
Ini soal relasi ya.
Hubungan antar lembaga negara.
Memang catatan perkawinan itu peristiwa penting dalam administrasi negara.
Dan itu kewajiban bagi Kemendagri untuk mencatat setiap penduduk.
Nah, selama ini.
Sebetulnya sudah dicatat.
Mereka yang nikah siri itu di keluarganya masing-masing.
Tidak perlu disatukan.
Kalau disatukan dalam KK.
Itu namanya perkawinan sah.
Karena esensi perkawinan yang hukum itu adalah dicatat.
Oleh kalau non muslim.
Oleh pegawai pencatat nikah PPN di Kementerian Agama.
Kemudian kalau non muslim di catatan sipil.
Nah, menurut saya ini agak masalah.
Secara hukum administrasi dan hukum ketatanegaranya.
Karena akan membingungkan masyarakat.
Nah, soal hubungan antar lembaga juga begitu.
Perkawinan yang sah itu mesti dicatat.
Dicatat oleh dua kelembagaan itu.
Dan lembaga itu punya kewenangan masing-masing.
Sudah memberi solusi sebenarnya.
Kalau ada orang.
kawir sebelum tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat misalnya
Kan ada isbat nikah sebenarnya.
Kalau kita baca di ketentuan undang-undang administrasi kependudukan.
Bahwa yang boleh dicatat itu kalau sudah isbat nikah baru dicatat.
Jadi kebijakan Permendag ini bertentangan dengan Undang-Undang Pencatatan Sipil sendiri.
Dan ini akan membingungkan masyarakat.
Dan implikasi luasnya.
Negara itu mengesahkan.
Yang perkawinan siri itu sah menurut agama.
Tapi belum sah menurut hukum.
Karena nanti akan berkait dengan hak keperdataan anak.
Nah, itu sebabnya menurut saya.
Tidak tepat ya.
Hukum administrasi dan hukum.
Karena akan membingungkan masyarakat itu.
Oke, artinya kemudian juga akan berimplikasi terhadap status anak yang lahir dari.
Pernikahan siri ini juga akan.
Sulit untuk mendapatkan administrasi atau mengurus administrasi.
Tentang status akte begitu ya.
Atau nanti juga.
Ada persoalan waris di sana begitu ya.
Pak Agus ya?
Saya tahu ya.
Kebijakan administrasi.
Saya paham betul lah.
Tadi sampaikan Pak Zudan itu.
Kemendagri itu tidak mencatatkan, mengesahkan perkawinan.
Karena yang mengesahkan perkawinan itu lembaga lain.
Anda ingin mengatakan bahwa ini dua hal yang berbeda begitu ya?
Apalagi dia menikahkan gitu ya.
Kebijakan ini itu seolah olah seperti hendak mengesahkan.
Suatu yang tidak sah menurut negara.
Akan membingungkan kepada.
Dan akan berimplikasi pada.
Biasanya orang nikah siri itu identik dengan perceraian siri juga.
Ini sedang menghidup-hidupkan soal siri ini.
Membahayakan secara aspek sosiologis.
Perempuan sudah protes beberapa waktu yang lalu soal itu ya.
Karena ini akan berimplikasi luas.
Dampak sosiologisnya kepada masyarakat.
Kebijakan Kemendagri ini kan tidak membuat klasifikasi.
Seperti yang diceritakan Pak Zudan tadi ya.
Siri itu kan macam-macam kan?
Ada siri karena faktor tertentu.
Ada siri karena.
Mungkin aliran agama yang baru saja diyakini.
Disahkan oleh
Mahkamah Konstitusi ya.
Soal aliran kepercayaan agama itu dulu mungkin nggak bisa tercatat.
Belum diakui agamanya.
Klasifikasi ini kan.
Kalau general ini berbahaya.
Karena boleh jadi akan menghidupkan poligami.
Dan poligami ini seolah olah disahkan oleh negara.
Implikasinya akan merendahkan martabat perempuan dan anak.
Soal-soal sensitif seperti ini mestinya.
Tidak direspon dengan.
Mestinya di levelnya undang-undang.
Karena rejimnya berbeda.
Perkawinan itu rejimnya tidak di Kementerian.
Dagri di Undang-Undang Asmin Benduk.
tapi di undang undang satu ratus tujuh puluh empat
Jadi rezimnya berbeda.
Lembaganya juga berbeda.
Ada lembaga yang mencatat yang disahkan menurut undang-undang.
Kementerian Agama melalui PPN.
Dan juga pengadilan negeri dan catatan sipil.
Kalaupun nanti melakukan isbat.
Kalau orang belum menikah itu diatur dalam.
Mahkamah Agung itu kan dicatat.
Disahkan dulu di.
Di pengadilan agama atau pengadilan tinggi dengan ketetapan pengadilan.
Menurut saya begitu.
Saya ke Pak Zudan singkat, Pak.
Waktu kita terbatas.
Bagaimana kemudian bisa membuat interpretasi ini?
Tidak semakin liar.
Apa kemudian langkah
Apakah perlu sosialisasi?
Atau perlu nanti surat edaran?
Atau apa informasi yang perlu dikonsumsi oleh publik?
Agar tidak multitafsir.
Pak Ferdi perlu belajar lagi.
Terkait dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Ini sudah diatur.
Nggak ada yang multitafsir.
Yang ada adalah.
Salah memahami dan salah mengerti.
sejak di permendagri sembilan dua ribu enam belas
Kemudian ada di peraturan presiden.
Di Permendagri 108 dan 109 tahun 2009.
Jadi konstruksinya begini.
Capil tidak menikahkan.
Dukcapil itu hanya mencatat.
Outputnya akte kawin.
Untuk Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, dan penghayat.
Dukcapil harus melakukan.
Pencatatan peristiwa penting terhadap seluruh penduduknya.
Dimasukkan dalam kartu keluarga.
Kalau Pak Agus tadi mengatakan.
Itu yang ingin kita luruskan.
Status perkawinannya di dalam kartu keluarga.
Kita tidak mengakui.
Apa yang sudah dilakukan oleh masyarakat.
Tapi dicatat di KK begitu.
Tapi menuliskan di.
Kewajiban anak, istri, suami.
Sehingga anak bisa terlindungi.
Poligami di Indonesia.
Dan poligami itu dibolehkan.
Yang memang betul-betul sesuai dengan syarat dan rukunnya.
Yang sekarang kita tangani.
Karena nikah siri itu.
Ada yang nikah siri.
Dilakukan pertama kali.
Komunitas adat banyak sekali.
Ingin menyelesaikan itu.
Manfaatnya besar sekali.
Jadi kita bisa sekarang menerbitkan akta kelahiran.
Di luar nikah.
Menerbitkan akte kelahiran.
Bagi anak-anak dari hasil perkawinan siri.
Kemudian ada menerbitkan akta kelahiran.
Bagi anak di luar kawin.
Kita sekarang ada 4 model akte kelahiran.
Kita melakukan pendataan.
Sehingga isbat nikah lebih mudah dilakukan.
Data yang kawin siri.
Itu sudah bisa kita dapatkan.
Karena mereka sudah.
Masuk ke Dukcapil.
Saya dulu belum.
Belum dicatatkan di KUA.
Belum dicatatkan di Dukcapil.
Oh, ada SPTJM.
Kemudian kalau mereka sudah ada pemberkatan.
Kalau semuanya masih berada di bawah tangan.
Saran yang paling bagus adalah isbat nikah.
Tetapi sebelum isbat nikah.
Ini harus masuk di kartu keluarga.
Dan di dalam Undang-Undang Dasar.
Wilayah NKRI di mana.
Inilah yang dilakukan oleh Dukcapil.
Untuk memberikan perlindungan hukum.
Sebab kalau nikah siri.
Oke, Pak Zudan.
Catatan sama sekali.
Yang kaum perempuan dan anak.
Tidak mendapatkan perlindungan.
Baik, Pak Zudan.
Kita sudah mendapatkan.

Sudah ada dasar hukumnya.
Tidak ada yang multitafsir.
6 tahun ini berjalan dengan baik.
Saya kira demikian, Mas.
Baik Pak Zudan.
Kita sudah mendapatkan poinnya.
Apa pun lah itu.
Kebijakan yang Anda sampaikan.
Tidak berlawanan dengan.
Hukum positif atau perundang undangan yang berlaku.
Tentu ini bisa diterima.
Dan tidak menjadi.
Multitafsir lagi di tengah masyarakat.
Perlu pemahaman yang komprehensif terhadap.
Agar tidak disalah artikan.
Kita waktunya terbatas sekali.
Dengan waktu yang lebih leluasa.
Bapak-bapak sudah bergabung dengan.